Sesosok mayat bayi yang baru lahir ditemukan di bawah rak piring di sebuah rumah di Kelurahan Kramat, Kota Nganjuk, Jawa Timur.
Peristiwa ini menghebohkan warga setempat.
Polisi dari Polsek Kota Nganjuk langsung melakukan penyelidikan.
Pemilik rumah MY mengetahui ada mayat bayi di dalam rumahnya pada Rabu pagi. Jenengan apa nih, Mbak?
Ketika ditemukan, jasad bayi itu berada dalam kantung plastik.
My mengaku kaget karena selama ini ia tidak pernah tahu kalau ada orang hamil di rumah, termasuk istrinya.
Istri MY meninggal dunia sehari sebelum jasad bayi ditemukan.
Ketika itu warga mengira istri MY meninggal karena sakit.
Muncullah dugaan istri MY yang melahirkan bayi tersebut.
Sampai ada bayi, saya nggak tahu kalau istri saya itu baru melahirkan.
Terus saya kan menemukan bayi tadi pagi jam 7.
Di sebelah biped, belakangnya biped.
Dari hasil penyelidikan awal,
polisi menemukan luka yang berbeda
Lebam di leher bayi.
Namun polisi belum bisa memastikan penyebab kematian korban karena menunggu hasil otopsi.
Nah, ini yang masih dalam penyidikan karena dari pihak keluarga maupun suami bahwa tidak mengetahui bahwa kalau istrinya itu hamil.
Tiba-tiba diketemukan bayi setelah istrinya meninggal kemarin, diketemukan bayi di belakang itu.
Hingga Rabu sore, jasad bayi masih berada di Rumah Sakit Bayangkara, Kediri.
Polisi juga telah melakukan olah TKP dan mengamankan sejumlah barang bukti.
Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.